Bentar, Pak. Bentar ya, Mas.
Tunggu dulu ya. Wabarakatuh.
Selamat siang menjelang sore.
Kami telah mengamankan dua orang.
Yang mana mereka adalah.
Terhadap masyarakat terkait dengan penjualan tiket Coldplay.
Kemudian yang kedua.
Dengan inisial W.
Yang mana website ini adalah
Mereka beli dari.
Sudah lumayan followernya.
Sudah cukup banyak followernya.
Kemudian dari website ini.
Di dalam Twitter ini juga.
Website ini telah.

dan ini adalah
Sebelumnya.
Setelah mereka membuka.
Untuk menjual tiket.
Masyarakat atau para korban ini.

nah kemudian mereka menyampaikan
Sebesar 50.000 per tiket.
Nah, kemudian mereka menyampaikan.
Melalui grup WhatsApp yang mereka bikin.
Mereka menyampaikan bahwa.
Kalau dalam satu jam.
Atau para korban ini tidak.
Menyetor uang sejumlah.
Karena dengan ada.
Para masyarakat atau para korban ini.
Yang mereka buat.
Dengan cara mereka juga.
Membeli rekening tersebut.
Adalah bukan identitas mereka.
Atau bukan identitas pelaku.
Ke tempat kita.
Lebih kurang 60 orang.
Lebih kurang 60 orang.
Men-tracing yang ada di tabungan mereka.